Komisi Pemilihan Umum KPU Jawa Timur menyiapkan 3 akademisi dan 1 aktivis sebagai panelis dalam debat publik pertama Pilkada Jawa Timur 10 April besok di Surabaya.
Para panelis itu adalah Nunuk Nuswardani dan Abdul Kholik, keduanya ahli hukum tata negara Universitas Trunojoyo Madura dan IAIN Sunan Ampel, Surabaya.
Lalu Fauzan, Rektor Universitas Muhammadiyah Malang, serta Lutfi Kurniawan, penggiat anti korupsi.
Mereka akan mengulas dan memberi pertanyaan seputar tema debat, yaitu kesejahteraan rakyat.
Sementara persiapan panggung debat publik besok juga terus dikebut.
Debat ini juga akan disiarkan langsung di CNN Indonesia dan Trans 7 Selasa esok.
Produser Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Rangga, bagaimana sejauh ini persiapan pelaksanaan debat untuk Jawa Timur?
Selamat siang, Elvira.
Elvira, saat ini persiapan debat khususnya di bagian stage atau panggung dan juga lokasi pelaksanaan debat pada besok 10 April sendiri sudah terus dikebut.
Puluhan pekerja ini sudah mulai melakukan pekerjaan di sini, menata panggung, mencetak panggung, kemudian menyiapkan berbagai macam piranti lainnya sejak semalam.
Dan sekarang ini menurut beberapa petugas yang mengerjakan soal panggung.
Dapat Anda lihat juga di belakang saya ini misalnya, ini berbagai macam persiapan yang dilakukan oleh para petugas ini memang terus terkoordinasi dan terus dikebut.
Hingga kita bisa berharap bahwa kemungkinan paling tidak nanti malam atau besok pagi ini stage dan atau panggung ini juga sudah bisa disiapkan dan akan bisa dipergunakan.
Baik pada saat pelaksanaan debat besok malam.
Elvira, kursi-kursi juga sudah ditata di sini dan nantinya para pendukung ini nanti akan dipisah pendukung nomor urut 1.
Yaitu pendukung dari Khofifah Indar Parawansa dan Emil Dardak ini akan ditempatkan di sebelah kiri.
Sementara pendukung nomor urut 2 yaitu Saifullah Yusuf dan juga Putih Guntur Soekarno ini akan ditempatkan di sebelah kanan.
KPU Jawa Timur sendiri juga sudah menyatakan bahwa.
Batas maksimal dari jumlah pendukung ini adalah 300 orang.
Jadi masing-masing pasangan calon ini hanya boleh diperbolehkan membawa 150 orang pendukung saja.
KPU juga sudah melarang para tamu, pendukung atau siapa pun yang nanti masuk ke dalam ruangan ini besok.
Ini dilarang untuk membawa alat musik.
Sehingga tidak dikhawatirkan kemudian akan menimbulkan suara gaduh yang dapat mengacaukan konsentrasi jalannya.
Debat publik besok.
Kapolrestabes Surabaya tadi juga sudah datang mengecek segala persiapan keamanannya.
Khususnya bagi akses keluar masuk yang nanti akan digunakan oleh rombongan VVIP.
Termasuk juga di antaranya adalah rombongan dari para pasangan calon.
Ya, Rangga, panelis sudah dipilih oleh KPU Jawa Timur, lalu mekanisme debat yang berlangsung esok malam ini seperti apa?
Kemudian bagaimana persiapan kedua pasang kandidat menghadapi panelis?
Sendiri belum memberikan banyak begitu tentang bagaimana nanti mekanisme debat yang akan dilakukan.
Tetapi mereka hanya merinci bahwasannya debat akan dilakukan dengan terlebih dulu setiap pasangan calon memberikan pemaparan terhadap visi visinya.
Ini nanti akan dibatasi oleh waktu, kemudian akan dipersilahkan.
Setelah itu panelis akan memberikan tanggapan atau memberikan pertanyaan begitu terhadap materi yang sudah disampaikan oleh para pasangan.
aya tetapi porok saya ingin menantang kejahatan rakyat atau pun menanyakan sesuatu kepada pasangan calon setelah itu setelah itu kemudian di jawab nanti kemudian
Menanyakan sesuatu kepada pasangan calon. Setelah itu kemudian di.
sebelumnya pasangan ini akan diberikan kesempatan untuk saling bertanya ataupun menanggapi tiap tiap program ataupun mati yang sudah disampaikan
sebelumnya pasangan ini akan diberikan kesempatan untuk saling bertanya atau pun menanggapi tiap tiap program ataupun mati yang sudah disampaikan
program ataupun materi yang sudah disampaikan.
Tentu saja kita berharap ini semua akan berjalan lancar tanpa ada gangguan sedikit pun.
Sehingga jalannya debat ini bisa berlangsung lebih baik dan bisa memberikan setidaknya pendidikan politik yang baik pula bagi masyarakat pemilih.
Nah, kemudian bagaimana para pasangan calon ini persiapannya dalam menghadapi debat besok?
Memang sampai sekarang tiap pasangan calon ini masih melakukan kampanye, sampai hari ini juga sudah ada jadwal kampanyenya.
Misalnya Saifullah Yusuf melakukan kampanye di Gresik, kemudian Khofifah Indar Parawansa juga melakukan kampanye di daerah Malang.
Nah, menurut tim sukses, para anggota tim sukses dari kedua pasangan calon ini, mereka mengaku memang tidak ada hal yang khusus begitu yang harus dilakukan oleh para pasangan calon misalnya untuk menghadapi debat besok.
Paling tidak persiapan materi sudah dilakukan ataupun sudah disampaikan begitu oleh tim-tim ahli dari kedua pasangan ini.
Mereka memberikan materi, kemudian juga menyiapkan pertanyaan yang nanti akan dilontarkan untuk menanggapi isi materi dari masing-masing lawannya.
Menurut para tim ses atau tim sukses tersebut, toh semua materi yang ada, terutama soal kesejahteraan rakyat ini sudah ada di dalam program-program yang sering didengungkan oleh para pasangan calon.
Misalnya Saifullah Yusuf ini memiliki program yang dia namakan 33 langkah kerja, di antaranya ada program-program yang berkenaan dengan kesejahteraan rakyat, misalnya seperti pemberian uang 1 triliun ataupun program senilai 1 triliun kepada masyarakat Madura untuk mengakselerasi percepatan pembangunan, pengentasan kemiskinan, dan juga persoalan-persoalan kesejahteraan rakyat lainnya yang ada di sana.
demikian juga dengan pasangan nomor dua
Urut 1 Khofifah Indar Parawansa yang memiliki program kesehatan rakyat bernama 9 program Nawa Bakti Satya yang intinya antara lain adalah berusaha untuk menurunkan 26 faktor penyebab kesejahteraan rakyat yang tidak bisa dilakukan, antara lain adalah dengan menambah anggaran di tiap pos-pos yang berkenaan dengan kesejahteraan sosial atau kesejahteraan masyarakat.
Nah, Elvira, sebenarnya yang paling penting ini adalah bagaimana masyarakat.
Pasangan calon ini besok bisa memanfaatkan debat publik ini sebagai instrumen yang sangat penting dan juga momentum yang sangat krusial bagi mereka untuk bisa tidak hanya sekedar saling beradu argumentasi, beradu ide, beradu gagasan, tetapi juga bisa meraih ceruk yang lumayan besar di sini, yaitu ceruk para pemilih yang sampai sekarang belum menentukan pilihannya.
Para swing voters, para undecided voters yang menurut survei, setidaknya ada 3 survei terakhir yang sudah dilakukan oleh beberapa lembaga.
Independen menyatakan ada 15 hingga 30% masyarakat yang sampai sekarang masih belum menentukan pilihannya.
Mereka ini adalah kelompok masyarakat pemilih muda yang sangat menunggu adanya debat ini untuk bisa mereka mendapatkan gambaran program-program yang bisa mereka gunakan parameternya sebagai sarana untuk memilih pasangan, apakah memilih Khofifah atau memilih Saifullah Yusuf.
Sehingga sangat sayang sekali jika para pasangan calon ini kemudian melewatkan.
Debat ini dengan tidak Ya. performanya dengan tidak baik sehingga melewatkan ataupun menyia-nyiakan kesempatan untuk mengambil hati 15 hingga 30% masyarakat Jawa Timur yang sampai sekarang belum menentukan pilihan.
Baik, kita lihat bagaimana besok adu visi, adu argumentasi antara pasangan kandidat. Rangga Umara langsung dari Surabaya, Jawa Timur.